Nah, selanjutnya kita ke cerita dari Jawa Barat, di mana di sepanjang jalur mudik menuju Kabupaten Cianjur dan Kota Bandung, Jawa Barat, terdapat dua lokasi wisata alam, yakni Stone Garden dan juga situs Gua Pawon.
Keduanya terletak di Kecamatan Cipatat, Kabupaten Bandung Barat, tepat di perbatasan Kota Bandung dan juga jalan menuju Kabupaten Cianjur. Ini dia informasinya.
Untuk menuju Gua Pawon dan Stone Garden ada beberapa jalur yang bisa digunakan.
Salah satunya adalah jalan tol, masuk melalui gerbang tol Pasteur dan keluar di pintu tol Padalarang. Perjalanan berlanjut sekitar 30 menit untuk mencapai kedua lokasi tersebut.
Dan inilah Gua Pawon. Untuk masuk ke sini pengunjung harus membeli tiket seharga Rp5.000 per orang.
Di sini pengunjung bisa melihat-lihat batuan purba, stalaktit, dan stalagmit.
Di situs Gua Pawon ini juga tim Balai Arkeologi Bandung menemukan 7 rangka manusia.
Sejarah yang diduga merupakan penghuni Gua Pawon di masa lampau.
Menurut Hendy, warga setempat yang menjadi pemandu wisata di Gua Pawon, situs ini merupakan peninggalan dari masa 20 hingga 30 juta tahun yang lalu.
Kalau kita lihat di hadapan kita di sini ada semacam kayak terumbu karang.
Adapun di sini fosil koral itu yang ada di kisaran Sun Garden.
Itu menurut para peneliti terjadi Oligosen akhir sampai Miosen tengah.
Nah, terus di sini juga sebenarnya.
Ada juga salah satu yang mengarah ke bentuk hunian.
Nah, makanya di sini hasil karya dari para peneliti termasuk Balai Arkeologi Bandung.
Makanya di sini ada dua tingkatan, itu di 2003 ditemukan 4 kerangka, tambah 2017 ditemukan 3 kerangka.
Jadi total manusia yang sudah ditemukan ada 7 kerangka.
Untuk jenisnya masuk ke ras Mongoloid Homo sapien ini.
Lokasi yang mudah diakses dan keindahan Gua Pawon.
Menjadi daya tarik tersendiri bagi wisatawan.
Ibu-ibu kita kebetulan di sini, kita yang warga di sini juga.
Akhirnya kan deket, bisa tahu ternyata di lokasi kita, wilayah kita ini ada situs bersejarah.
Jadi bisa buat sekalian tempat rekreasi.
Bagus, lumayan buat rekreasi, tidak banyak mengeluarkan biaya gitu lah.
Lokasi selanjutnya adalah Stone Garden yang berjarak sekitar 2 km dari Gua Pawon.
Harga tiket masuknya Rp8.000 per orang.
Diberi nama Stone Garden karena di lokasi ini terdapat batuan purba yang terhampar di atas gunung.
Untuk menuju puncak, pengunjung harus melakukan trekking sejauh 1 km.
Namun jangan khawatir, rasa lelah akan terbayar ketika melihat keindahan dari atas bukit di Stone Garden.
Untuk mempromosikan wisata di kedua lokasi ini, pemerintah Kabupaten Bandung Barat dan pemerintah Provinsi Jawa Barat.
Berencana menjadikan Gua Pawon dan Stone Garden sebagai National Geopark dan UNESCO Global Geopark dengan nama Geopark Raja Mandala.
Ada beberapa perubahan setelah kemarin juga SDM-nya.
Dia ada beberapa persyaratan di situ.
Banyak persyaratan yang harus dilengkapi di masing-masing tadi pengusul.
Tapi kita sudah ada MOU, itu menjadikan dasar untuk diajukan menjadi geopark nasional.
Dan kemudian juga sudah ada peraturan Gubernur 72 tahun 2018 tentang rencana pengembangan geopark yang ada di Jawa Barat.
Tadi ada 5 ya, yang sekarang yang Ciletuh sudah masuk ke UNESCO.
Kemudian juga Pangandaran, kemudian juga Gunung Galunggung, Raja Mandala, ya, dan kemudian juga Pongkor.
Jika Geopark Raja Mandala terrealisasi, maka akan menyusul Geopark Ciletuh di Sukabumi.
Yang telah terlebih dahulu diresmikan sebagai UNESCO Global Geopark.
Jika Anda mudik melewati jalur Cianjur dan juga Kota Bandung, tidak ada salahnya untuk mengunjungi dua lokasi wisata nih, yaitu Stone Garden dan juga Gua Pawon.
Selain menawarkan keindahan alam yang indah, lokasinya yang berdekatan dengan jalur mudik tentunya bisa menjadi satu alasan Anda sebelum Anda mencapai ke kampung halaman.
Franky Wijaya, Helmi Suryanegara, Kabupaten Bandung Barat.